Tertawa atau tegang?
Di beberapa orang yang ikut dalam forum itu.
Ngomongnya memang tertawa-tertawa.
Nah, itu yang kami tanya.
Jadi kami lihat spektrum bagaimana kondisinya.
Yang kedua, kami juga tarik spektrum yang lebih luas.
Spektrum waktu yang lebih luas.
Misalnya di Magelang, di Magelang ngapain?
Dan termasuk juga spektrum waktu.
Kapan berangkat dari Magelang sampai kapan nyampe di Jakarta.
Di Jakarta ngapain aja.
Kami tanya secara detail dan lengkap.
Dan masing-masing orang memiliki jawaban sendiri-sendiri.
Karena kan ditanyain sendiri-sendiri.

Aku